Trek Gunung Perahu Gempol Pasuruan menjadi uji nyali para peserta kejuaraan nasional.
Trek berbatu dan berdebu ini membuat belasan mobil off-roader terguling.
Bagaimana serunya kejuaraan off-road ini? Berikut liputannya.
Nyali para peserta benar-benar diuji dalam kejuaraan nasional Super Adventure Offroad Team tahun 2017.
Seri keempat di sirkuit Gunung Perahu Gempol Pasuruan.
Selain menguji nyali, kemampuan para offroader melakukan medan berbatu dan berdebu juga dipertaruhkan.
Akibatnya tak sedikit mobil peserta terguling.
Meski tak berakibat fatal, tapi sejumlah mobil off-road harus menjalani perawatan yang maksimal.
seri keempat di seri keempat
Dalam seri 4 ini menjadi ajang pertarung klub-klub elit tanah air.
Tim CBM Batu Licin Kalimantan Selatan sangat mendominasi dalam ajang ini.
Diikuti pesaing terdekatnya, Yelena Gadis asal Jawa Timur dan dua tim asal Pulau Dewata, Dasiko Sunrise dan Dasiko Sun.
Ya, kita leading 10 poin, jadi seri 5 cukup kita posisi 3.
Kita tetap baik.
Ini kan permainan belum berakhir.
Kita masih ada satu seri, apa pun bisa terjadi.
Tergantung kita persiapan mental, ya kan, juga fisik, setting kendaraan juga kita persiapkan.
Seri kelima yang akan digelar di Yogyakarta menjadi seri terakhir yang akan menentukan siapa yang akan jadi juara umum dalam kejurnas Adventure Offroad Team.